Dukungan terhadap KPK terus mengalir. Hari ini grup band Slank juga datang ke gedung KPK untuk menyatakan dukungan mereka.
Kita langsung bergabung ke gedung Komisi Pemberantasan Korupsi yang saat ini sedang memberikan keterangan persnya.
Mereka ingin melakukan dan setelah itu wadah pegawai melakukan hal yang seperti itu dan kita mendukung.
Itu yang penting. Yang kasus itu tanpa slang kan bisa ditanyain, tanyain aja dulu yang baru.
Tadi kan gue ngomong, semoga cuman di sini aja udah cukup gitu.
Cuman kalau belum didengar ya kita pindah panggung.
Kalau nakal nih ini dia jadinya.
Ya sebenarnya kita gunjang-ganjing hak angket KPK ya.
Kita menganggap KPK itu hopes, mimpi.
Dan suatu kumpulan, suatu kelompok, suatu bangsa kalau mimpinya dihilangkan bisa bubar.
Jadi hari ini datang supaya meyakinkan diri, meyakinkan.
Teman-teman di KPK untuk harapan ini jangan hilang gitu.
Yang terus jurus tandur ini.
Nggak usah demo juga udah bisa langsung ngomong kok.
Jadi di sini ngambil sikap tapi lewat.
Dalam juga kita dorong ya.
Ya, silakan dari mana?
Kita bicaranya lewat lirik dan lagu sih.
Cuman udah pastikan.
Kita bisa lupa KPK tuh katanya.
Sebenarnya selama Slank masih meneriakan anti korupsi, selama seniman atau budayawan atau agamawan masih berusaha untuk berjuang melawan korupsi, berarti itu masih ada klep katarsis ya.
Justru yang bahaya kalau orang seperti Slank, budayawan, agamawan udah diam aja soal korupsi.
Itu tanda-tanda rakyat udah geram.
Lagi Bang Mimin. Ini kan tadi Pak Saut udah.
sekolah kanan aja
Niat buat bikin lagu baru nggak?
sarannya asal mainnya di kunci c

Kompilasi.
Anti korupsi ya.
Biar berhenti, Pak.
Saya.
Saya kemarin sudah menyampaikan gelar perkara yang terbaru sudah dilakukan.
Ya, Anda tunggu aja.
Ya, Anda tunggu.
Mudah-mudahan tidak lama.
Intinya adalah KPK bekerja sesuai plan dan strategi yang kita lakukan.
Nggak usah takut.
Kita bekerja dengan ya sesuai dengan apa namanya, sesuai dengan ritme, rencana, plan yang dilakukan.
Oleh bagian penyelidikan dan penyidikan.
Jadi tidak juga diburu-buru.
Kalau sudah selesai, cukup buktinya, kita akan lakukan.
Terakhir ya dari Metro.
Saya dari pesawat ini dengan Pak Agus belum tahu. Bisa diinformasikan apa dakwaannya? Ya, tanggapannya itu setiap yang ketika dakwaan itu kan sebelum dibawa.
Slank terhadap KPK yang ditemui oleh pimpinan KPK Agus Raharjo.
Dan Laode Syarif, Wakil Ketua KPK. Agus Raharjo adalah Ketua KPK. Dan Slank.
ya tanggapannya itu yang ketika dakwaan itu kan sebelum dibawa oleh jaksa peruntukan om kami
Memang selalu memberikan dukungan terhadap KPK seperti yang kita ketahui bahwa sejauh ini memang sejumlah masyarakat ada yang mendukung KPK, ada juga yang mendukung Pansus Angket KPK.
Sejumlah akademisi juga terlihat memberikan dukungan kepada KPK kemarin. Sebelumnya juga kita tahu ada sejumlah akademisi.
Komisi yang memberikan dukungan terhadap pansus angket KPK. Dan dukungan ini

Dibentuk sejak awal Juni lalu dan dari situlah kemudian masyarakat mulai terkelompok, ada yang memberikan, ada yang pro dan juga ada yang kontra terhadap.
Pansus angket KPK yang kontra terhadap pansus.